Berbagai macam minuman menyegarkan ditawarkan saat sedang berlibur di Pulau Dewata Bali.
Salah satunya adalah es daluman dan es gula.
Es gula cukup terkenal di Bali lantaran pembuatannya yang cukup praktis.
Bahan-bahan yang dibutuhkan berupa rebusan air gula pasir yang diberi pewarna makanan agar lebih segar.
Es gula disajikan dalam dua jenis, yakni es gula biasa dan es gula dengan topping susu kental manis.
Minuman dingin khas Bali lainnya yakni es daluman.
Pembuatan es daluman membutuhkan bahan-bahan seperti daun daluman, santan kelapa, gula merah, atau air gula.
Menurut penjual minuman khas Bali di seputaran Pulau Misol dan Pasar.
Pembuatan es daluman tergantung dari pemilihan daun daluman itu sendiri. Kalau daluman itu ada jenisnya ada dua. Nah, daluman Thailand dengan daluman Bali. Nah, kalau daluman Bali kita prosesnya agak lama. Jadi nguletnya sekarang, besok baru jadi. Nah, kalau Thailand
Kita ulet sekarang, proses sekarang 3 jam sudah jadi. Untuk membuat es daluman tidaklah sulit.
Daun daluman yang telah dicuci direndam dengan air bersih.
Daun kemudian diremas-remas kurang lebih 10 menit agar menghasilkan air berwarna hijau.
Hasil remasan daun daluman ini selanjutnya disaring dan didiamkan sekitar 3 jam sehingga mengental dan mengeras.
Daluman disajikan dengan santan kelapa ditambah es batu dengan topping gula merah atau gula pasir.
Karena es gula itu seger ya, apalagi pakai perasan jeruk nipis.
Es gula dihargai sekitar Rp7.000.
Sedangkan es daluman Rp10.000 per gelas.
Bagaimana? Anda ingin mencobanya?
Tim Liputan, Denpasar, Bali.